Pak Dr. Aam dilakukan simulasi menggunakan model hasil inversi GPS kalau di Jawa Barat saja.
Untuk periode ulang 400 tahun itu bisa menyebabkan tsunami setinggi 20 meter, Bapak Ibu.
Ini kira-kira di sekitar selatan Banten, Bapak Ibu.
Nah, ke timur semakin kecil, tetapi jika yang pecah di sebelah timur, segmen sebelah timur,
Maka bagian timur tsunami-nya bisa mencapai 12 meter kira-kira di selatan Blitar ini.
Guru Besar Bidang Seismologi ITB Sri Widyantoro menyampaikan hal ini dalam webinar bertajuk
September lalu.
Riset Widiantoro dan sejumlah peneliti lain ini dilakukan berdasarkan adanya wilayah minim gempa atau seismic gap di Laut Selatan Jawa. Kembali ke selatan Jawa, Bapak Ibu, di kami yang di atas.
Seismic gap adalah bagian dari sesar yang pernah menghasilkan gempa bumi di masa lalu.
Wilayah seismic gap ini berpotensi melepaskan gempa dengan magnitudo yang lebih besar ketika aktif kembali. Dilakukan simulasi yang pecah di sebelah timur, segmen sebelah timur.
Di dekat Palung Jawa yang garis hitam ini banyak terjadi gempa.
Di dekat pulau juga banyak terjadi gempa.
Tapi di antaranya ada zona yang sepi gempa, ya, atau sering disebut sebagai seismicity gap.
Riset ini telah dilakukan sejak awal 2019.
Mereka menggunakan data gempa dari BMKG dan International Seismological Center atau ISC.
Mulai April 2009 hingga November 2018 untuk mempelajari potensi gempa megathrust dan tsunami di selatan Jawa.
Namun Widiantoro menambahkan perlu penelitian lebih lanjut seperti marine survey.
sebagai manajemen yang berhasil mencari pemulihan untuk mengembangkan gempa tersebut
pertama di jawa
pertama di jawa
pertama di jawa
pertama di jawa
Indonesia.
pertama di jawa
pertama di jawa
pertama di jawa
Ia menegaskan bahwa hasil riset ini tidak menyebutkan kapan megathrust terjadi, tetapi untuk kesiapsiagaan dan kewaspadaan.